Seorang petugas keamanan tewas dalam kebakaran yang melanda Hotel Grand Paragon di Jalan Gajah Mada, Taman Sari, Jakarta Barat, Senin pagi.
Ia diduga banyak menghirup asap tebal ketika sedang mengevakuasi penghuni hotel.
Isaka, seorang petugas keamanan Hotel Grand Paragon, ditemukan sudah meninggal dunia oleh petugas pemadam kebakaran Jakarta Barat.
Senin siang di lantai 7 hotel itu.
Saat terjadi kebakaran, Isaka membantu para penghuni hotel keluar.
Awalnya korban bersama-sama dengan tiga rekannya hendak melakukan evakuasi di atas.
Dan sekaligus bersama-sama dengan rekan-rekan Damkar.
Namun pada saat kembali, tiga rekannya itu beranggapan bahwa yang bersangkutan sudah mungkin mendahului atau sudah turun ke bawah.
Tapi setelah dibawa, mereka melihat tidak ada.
Dan mereka melakukan cek kembali.
Dan ternyata benar bahwa yang bersangkutan atas nama Isaka, 43 tahun, dinyatakan meninggal dunia.
Bisa saja karena kepulan asap tadi itu kan kelihatan memang sangat tebal.
Dan memang ventilasi udara ini kan agak, ya ruangan ini kan adalah ruangan ber-AC.
Sehingga bisa diduga korban ini mungkin kehabisan oksigen.
Warga Sunter Tanjung Priok, Jakarta Utara ini segera dilarikan ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo untuk divisum.
Kebakaran di Hotel Grand Paragon diduga terjadi akibat korsleting listrik di salah satu ruang karaoke di lantai 7.
Hendrawan Wikongo, Jakarta.
Selain petugas keamanan, satu korban meninggal dunia dalam kebakaran di Hotel Paragon, Taman Sari, Jakarta Barat kembali ditemukan.
Korban tersebut merupakan pegawai tempat karaoke yang ditemukan di dalam salah satu ruangan.
Warga perumahan Graha Mustika Media Bekasi, Jawa Barat, merupakan karyawan gudang karaoke Hotel Grand Paragon.
Jenazahnya ditemukan petugas pemadam kebakaran Jakarta Barat di dalam ruang karaoke di lantai 7 Senin sore.
Ia diduga meninggal karena terlalu banyak menghirup asap.
Jenazah almarhum telah dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo untuk divisum.